Sementara itu 8 hari pasca Lebaran, arus balik pemudik di Stasiun Bandung, Jawa Barat masih terlihat.
Hari ini lebih dari 12.000 pemudik melakukan aktivitas balik menggunakan kereta ke sejumlah stasiun di wilayah Daop 2.
Di Stasiun Bandung, lalu lalang para pemudik memadati stasiun di waktu-waktu mendekati jam keberangkatan.
Sejumlah penumpang mengaku memilih pergi ke Bandung di luar masa arus mudik agar lebih lengang.
Sudah ada jurnalis Kompas TV Vida Alatas yang memantau situasi arus balik di Stasiun Bandung, Jawa Barat.
Fida, untuk siang ini, apakah kondisi di Stasiun Bandung padat?
Ya, Paskalis, di hari ke-8 pasca Lebaran Idul Fitri, ternyata memang kondisi di stasiun Bandung tempat kami melaporkan saat ini.
Masih terlihat aktivitas para pemudik, utamanya adalah mereka yang melakukan arus balik.
Meskipun memang ini sudah di luar dari prediksi arus balik yang diperkirakan oleh pemerintah di tanggal 15 dan juga tanggal 16 April yang lalu.
Tapi hari ini Paskalis dan juga saudara lebih dari 12.000, tepatnya ada 12.381 pemudik dari berbagai daerah.
Utamanya daerah-daerah yang paling banyak yang mudik atau datang.
Ke wilayah stasiun Daop 2 Kota Bandung ini adalah dari arah timur, yakni dari arah Yogyakarta, Jawa Timur dan juga Jawa Tengah.
Tapi kalau berbicara di mana stasiun yang paling banyak kedatangan.
Para pemudik yang sudah balik ke wilayah Bandung begitu ya, Paskalis dan juga saudara. Ini ada di Stasiun Bandung tempat kami melaporkan saat ini dan juga di Stasiun Kiara Condong.
Di mana di stasiun Bandung di hari ini, Paskalis dan juga saudara, ada 4.224 penumpang yang datang.
Dan kalau untuk di stasiun Kiara Condong Bandung ini ada 5.046 penumpang yang kemudian datang ke wilayah Daop 2 atau ke kota Bandung.
Dan ini sangat terasa begitu ya Paskalis dan juga saudara, apalagi di jam-jam mendekati jam keberangkatan seperti tadi di jam 10, di mana maksud kami jam-jam kedatangan ya.
Di mana tadi di jam 10 ada kereta dari Gambir salah satunya yang juga datang atau menurunkan penumpang di stasiun Bandung.
Di situ hiruk pikuk dari para pemudik masih sangat terasa sehingga tadi lalu lintas di stasiun Bandung, lalu juga tidak hanya hiruk pikuk dari penumpang saja.
Tapi juga petugas-petugas yang berjaga.
Di stasiun Bandung seperti petugas porter yang membantu menurunkan barang bawaan, ini juga terlihat sangat hektik begitu ya, Paskalis dan juga saudara.
Walaupun Paskalis dan juga saudara memang kalau berbicara mengenai puncak arus balik menggunakan kereta api.
Ini sebenarnya sudah terjadi di tanggal 12 April dan juga tanggal 13 April lalu atau H+3 dan juga H+4 Lebaran, di mana
Tapi memang meskipun hiruk pikuknya masih terasa, kalau berbicara mengenai dari periode puncak di tanggal 12 hingga 13 hingga ke hari ini.
Di tanggal 18 jumlah penumpang yang turun di stasiun.
Di Daob 2 ini berangsur-angsur menurun hingga hari ini, di mana di hari ini ada 12 ribuan lebih.
Lalu juga hingga periode angkutan Lebaran ini berakhir sampai tanggal 21 April nanti, ini tercatat juga semakin menurun ya berdasarkan data yang diberikan PT KAI Daop 2.
Di mana paling sedikit penumpang ini ada di tanggal 21, di mana ada 8.000 penumpang nanti yang akan turun di stasiun di Daop 2, Paskalis.